Kita ke informasi yang pertama, pemerintah akan mencairkan gaji ke-13 tahun 2022 untuk ASN.
Pada 1 Juli nanti, total anggaran senilai 35,5 triliun rupiah akan digelontorkan untuk 8 juta lebih aparatur sipil negara dan pensiunan pegawai negeri seluruh Indonesia.
Kebijakan pemberian gaji ke-13 telah diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 16 Tahun 2022 dan ditampung dalam APBN tahun 2022.
Kebijakan ini sebagai wujud penghargaan atas kontribusi aparatur negara dan pensiunan dalam menangani pandemi melalui pelayanan masyarakat.
Gaji ke-13 ini juga diharapkan bisa mendorong daya beli masyarakat khususnya dalam menghadapi tahun ajaran baru.
Gaji ke-13 akan diberikan kepada 5,44 juta pegawai aparatur negara baik pusat maupun daerah serta 3,32 juta orang pensiunan.
Gaji ke-13 yang diberikan setara dengan nilai gaji pokok sebulan dan berbagai tunjangan yang melekat.
Penyaluran melalui kementerian dan lembaga negara dengan total Rp35,5 triliun.
11,5 triliun rupiah untuk ASN pusat, TNI dan juga Polri.
Dana alokasi umum sekitar 15 triliun rupiah untuk ASN daerah.
Serta melalui Bendahara Umum Negara sekitar 9 triliun rupiah bagi pensiunan.
Sebesar gaji atau pensiunan pokok.
Ditambah dengan tunjangan yang melekat pada gaji atau pada pensiunan pokok tersebut.
Tunjangan yang berhubungan dengan tunjangan keluarga.
Dan tunjangan jabatan struktural atau fungsional atau tunjangan jabatan secara umum.